Ternyata dugaan aku nggak salah.
Aksan memang tahu di mana Aida berada.
Aku harus bikin perhitungan sama Aksan.
Kamu tega banget kamu biarin Aida kerja seperti ini, Sat.
Aida nggak boleh capek.
Kalau dia sakit gimana jantungnya, kamu inget dong.
Udahlah, Doa.
Dokter nggak perlu lagi perhatian sama Amira.
Karena udah ada saya.
Saya yang akan bertanggung jawab atas Aida.
Jadi dokter.
Kita ke rumah sakit ya.
Enggak apa-apa tadi.
Sempet sakit tapi sekarang udah nggak apa-apa kok, Bang.
Kau kan bisa istirahat, biar abang yang terusin kerjaannya.
Mendingan abang ngurusin mesin sana.
Mesinnya udah beres belum? Nanti kalau mogok di jalan gimana?
Ada apa sebenarnya sama jantungku?
Kok rasanya aneh banget.
Tadi aku pikir jantungku bakal meledak saking cepatnya berdetak.
Tapi tiba-tiba sekarang udah biasa lagi.
Mikir apa sih aku?
Mana mungkin dokter Panji ada di sini.
Bukan aku nggak mau ketemu kamu.
Tapi aku sekarang belum punya keberanian.
Untuk menghadapi kamu.
Aku masih belum tahu harus bicara apa sama kamu.
Aku benar-benar merasa bersalah, Aida.
Aku sudah menyakiti kamu.
Aku sudah bikin kamu jadi begini.
Ternyata dugaan aku nggak salah. Aksan memang tahu di mana Aida berada. Aku harus bikin perhitungan.
Sama Aksan. Aksan, kamu tega banget kamu biarin Aida kerja seperti ini, San. Aida nggak boleh capek kalau dia.
Sakit gimana jantungnya, kamu inget dong. Dok, udah lah, dok. Dokter nggak perlu lagi perhatian sama Amira.
Karena udah ada saya. Saya yang akan bertanggung jawab atas Aida. Jadi dokter nggak perlu ikut campur lagi.
Saya bukan mau ikut campur, San. Saya nggak tega melihat Aida menderita seperti ini.
Kalau kamu nggak sanggup jagain Aida, biar saya jaga dia. Saya udah pernah, dok. Saya udah pernah lakuin itu.
Saya udah pernah serahin Aida ke dokter. Tapi apa? Apa yang dokter lakuin? Dokter menyakiti Aida.
Waktu saya menyakiti Aida dan saya meninggalkan Aida. Agar apa? Agar Aida benci dengan saya.
Tapi dokter memilih untuk tetap berada di dekat Aida. Tapi dokter tetap membunuh Aida. Dan itu membuat saya sadar, dok.
Aida lebih baik bersama saya, bukan bersama dokter. Jadi saya harap dokter buang jauh-jauh pikiran dokter untuk Aida kembali lagi sama dokter.
Karena saya nggak akan membiarkan hal itu terjadi.
Aida? Aida? Bapak sudah pulang, nak. Aida? Aida? Aida?
Mas nggak perlu teriak-teriak. Aida udah nggak ada di rumah ini lagi.
Maksud kamu? Aida udah nggak tinggal di sini lagi, Mas. Dia udah pergi.
Pergi-pergi dia kembali ke rumah Firman atau gimana?
Dia nggak kembali ke rumah Firman. Dia pergi dari rumah ini juga bukan karena disuruh Firman.
Terus dia ke mana perginya?
Aku kurang jelas masalahnya, tapi sepertinya ini ada hubungannya sama Dokter Panji.
Ya Allah, ada apa lagi sih?
Jantung saya sudah mulai membaik, ada aja masalah kayak gini.
Saya juga kaget waktu mendengar Aida sudah nggak tinggal di rumah ini lagi.
Untuk itu, saya juga memutuskan untuk pergi dari rumah ini.
Saya ke sini hanya untuk mengambil barang-barang saya yang tertinggal.
Enggak, Nena. Kamu dan Aida nggak boleh pergi dari rumah ini.
Saya sekarang harus cari Panji untuk menjelaskan ini semua.
Papa udah pulang, kok Papa nggak telepon aku? Aku bisa jemput di bandara, Pa.
Sekarang ada hal yang lebih penting daripada itu.
Kamu harus jelasin ke papa kenapa Aida sampai pergi.
Kenapa kamu biarin Aida pergi dari sini?
Ini semua salah aku, Pak.
Aku yang bikin Aida pergi dari sini.
Kamu kan tahu betapa pentingnya Aida buat Papa.
Kamu harusnya bisa menahan dia.
Iya, Pak. Aku yang salah, Pak.
Harusnya aku bisa menahan Aida.
Sebenarnya ada apa antara kamu dengan Aida?
Aida sudah tahu tentang jantung itu, Pak.
Dia sudah tahu kalau orang yang mendonorkan jantungnya itu adalah Meida tunangan aku.
Dan Aida menganggap kalau semua perasaan dan perhatian aku selama ini ke dia.
Itu karena jantungnya Meida, Pa.
Dia menganggap aku nggak tulus selama ini.
Lalu gimana menurut dokter Panji?
Apa menurut dokter dugaan Aida itu benar?
Gimana sebenarnya perasaan kamu terhadap Aida?
Aku nggak tahu, Pa.
Aku juga bingung, Pak.
Karena selama ini.
Aku selalu merasa deg-degan kalau aku dekat sama Aida.
Aku nggak pernah rela kalau ada laki-laki lain yang dekat dengan Aida.
Tapi apa memang ini perasaan aku karena suka sama Aida?
Atau karena jantungnya Meda ada dalam tubuh Aida.
Ini yang bikin aku bingung, Pak.
Aku sama sekali nggak ngerti.
Papa ngerti sekarang.
Memang antara perpisahan kamu dengan Meida dan kedekatan kamu dengan Aida.
Itu gak ada jarak.
Sekarang yang Papa mau adalah.
Kamu fahami perasaan kamu baik-baik.
Jangan sampai kamu salah artikan.
Kamu sama Aida sampai terluka.
Mama menyakiti Aida, dong.
Saya tulus mencintai Aida. Kalau gitu kita
Saya atau dokter.
Aku memang hanya bisa
Tapi aku juga nggak bisa.
Kalau mesti kehilangan Aida.
Apa yang harus aku lakukan?
Apa yang harus aku lakukan?